Arief Hidayat kembali menjadi hakim konstitusi setelah Komisi 3 Dewan Perwakilan Rakyat menggelar uji kelayakan dan kepatutan yang berlangsung alot Rabu siang.
Setelah sempat terjadi silang pendapat hingga uji kelayakan dan kepatutan sempat diskors.
Komisi 3 DPR akhirnya meluluskan Arief Hidayat kembali menjadi hakim MK hingga 5 tahun mendatang.
Dari 10 fraksi, hanya Gerindra yang menolak fit and proper test terhadap calon tunggal hakim MK.
Arief Hidayat yang sedianya pensiun pada April 2018.
Fraksi Gerindra menginginkan adanya calon lain untuk perbandingan.
Namun uji kelayakan yang dipimpin Wakil Ketua Komisi 3 Trimedia Panjaitan tetap dilanjutkan hingga putusan final.
Sempat ada perbedaan pendapat di Komisi 3 di awal-awal rapat.
Kita lakukan lobby, dari lobby hasil skorsing itu kita putuskan bahwa.
salah satu komisi ini akan menjadi komisi tiga trimedia panjaitan
Fit and proper adalah Pak Arief Hidayat.
Kemudian kita akan mengambil keputusan setelah mendapat masukan dari pakar yang kita undang.
Itu sudah berlangsung, masukan dari pakar, semuanya pakar empat itu menganggap bahwa Pak Arief ini layak dilanjutkan kepemimpinannya di Mahkamah Konstitusi.
Uji kepatutan dan kelayakan Hakim Mahkamah Konstitusi Arief Hidayat akhirnya dilaksanakan Rabu pagi.
Sebelumnya dijadwalkan pada 27.
November yang lalu, namun ditunda karena dinilai menyalahi prosedur tanpa melalui rapat Komisi 3 DPR RI.
Uji kelayakan Hakim Konstitusi dengan calon tunggal Arief Hidayat sempat diskors selama 20 menit karena ada interupsi dari fraksi Gerindra.
Fraksi Gerindra menolak karena uji kelayakan hanya dilakukan kepada satu calon saja.
Sidang yang dipimpin oleh Wakil Ketua Komisi 3 dari fraksi PDI Perjuangan Trimedia Panjaitan.
Dihadiri perwakilan dari 9 fraksi yang mayoritas.

Uji kepatutan dan kelayakan dapat dilaksanakan.
Uji kepatutan dan kelayakan atau fit and proper test Arief Hidayat dinilai berbau nuansa politis.
Namun Arief menyanggah kabar dirinya melakukan lobi transaksional kepada pansus angket.
Dirinya mengaku Komisi 3 yang secara resmi mengundang dirinya untuk dilakukan proses uji kepatutan dan kelayakan.
Itu sudah diketahui Dewan Etik kalau saya masih berproses untuk dicalonkan lagi menjadi hakim konstitusi.
Jadi clear, tidak ada masalah.
Saya ke sini, ini daftar hadir resmi kayak begini.
Jadi ada memang undangan-undangan resmi.
Bapak yang lobby transaksional? Nggak ada lobby-lobby itu.
Enggak ada. Angket, Pak, yang Enggak ada.
pak angket pak yang ketangkap
Langsung periksa langsung KPK itu bagaimana?
nggak ada nggak ada
Lobi saya datang ke sini undangan resmi.
Kalau yang saya datang ke Mid Plaza.
Itu saya diundang resmi.
Pak Arsul sudah mengatakan kan di Tempo hari ini.
Saya diundang secara resmi.